Relawan Ahok dan Jarot mendatangi Balai Kota DKI Jakarta Senin pagi.
Mereka membawa dua roti buaya sebagai simbol dukungan kepada Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat pada pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Mengenakan kemeja putih, sejumlah relawan Ahok Jarot tiba di Balai Kota DKI pada pukul 7.30 pagi.
Relawan yang terbentuk pada Kamis 25 Agustus lalu itu sengaja datang ke Balai Kota untuk memberi dukungan kepada Ahok Jarot.
Agar kembali berpasangan pada Pilkada DKI 2017.
Para relawan ini membawa dua roti buaya untuk diberikan kepada Ahok dan Jarot.
Dua roti buaya ini juga dihiasi kumis dan kacamata sebagai gambaran Ahok Jarot.
Di roti buaya itu kita bilang ke teman-teman media ini adalah sebuah simbol kesetiaan.
Ini adalah sebuah simbol di mana kita meminang Pak Ahok dan Pak Djarot untuk bisa bersatu lagi.
Dengan harapan supaya Jakarta yang pembangunannya sudah berjalan itu masih bisa berkelanjutan.
Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Ahok pun mengapresiasi dukungan yang diberikan meskipun ia mengaku belum pernah bertemu dengan para relawan.
Udah terima toh? Udah terima tadi.
Berarti PDIP kuat nih, Pak? Enggak, bukan lah.
Lu nggak lihat ada kacamata tuh buayanya pakai kacamata.
Selain itu, Jarod menyambut baik pinangan para relawan.
Keinginan warga ini diakui Jarod akan disampaikan kepada partainya PDI Perjuangan.
Nah, lamaran itu ya tentu saja kita terima dengan baik dan kita sampaikan kepada partai ya.
Dan kita nanti akan proses.
Ya mekanisme di partai, ya lamaran itu.
Dan itu sah-sah saja mereka seperti itu. Ada juga.
Jumlah relawan Ahok Jarot hingga kini sudah mencapai 12.000 orang.
Adapun salah satu tujuan dibentuknya relawan ini adalah mengingatkan partai bahwa Ahok Jarot masih layak kembali maju.
Dan diusung pada Pilkada DKI 2017.
Gita Miningrum, Jakarta.